Belum genap 2 bulan menjabat Wakil Kepala Kepolisian Daerah Lampung,
Kombes Pol Krisnamurti dimutasi ke Mabes Polri.
Polda Lampung membantah mutasi ini terkait isu penganiayaan.
Dan sebuah rekaman video yang menerpa Krisna Murti.
Mutasi ini terkait peningkatan status Polda Lampung.
Menjadi tipe yang mensyaratkan Wakapolda berpangkat Brigjen.
Komisaris Besar Polisi Krisna Murti harus melepas jabatannya.
Sebagai Wakil Kepala Kepolisian Daerah Lampung.
Padahal, Krisna belum genap 2 bulan menjabat.
Berdasarkan surat telegram Kapolri,
Krishna ditarik ke Mabes Polri sebagai Kepala Bagian Pengembangan.
Kapasitas Biro Misi Internasional, Divisi Hubungan Internasional.
2 pekan terakhir, Kombes Pol Krisnamurti terbelit sejumlah isu.
Yang sedang ditangani Propam Mabes Polri.
Selain isu penganiayaan terhadap seorang wanita,
Krishna juga diperiksa terkait sebuah video yang beredar di internet.
Namun, Polda Lampung membantah.
Jika mutasi terkait persoalan tersebut.
Mutasi dilakukan terkait kenaikan status Polda Lampung menjadi tipe A.
Yang mensyaratkan Wakapolda berpangkat Brigjen.
Untuk di lingkungan Polda Lampung yang saat ini kan bertipe B.
Naik menjadi tipe A.
Tentunya pejabat Kapolda akan naik menjadi bintang 2.
Dan Wakapolda naik bintang 1.
Untuk itu Wakapolda yang senior itu telah dikirim dari
Mabes Polri, Bapak Bonifasius Tampong.
Dalam surat telegram ini, posisi Krisna Murti digantikan Kombes Pol Bonifasius Tampoy.
Boni sebelumnya menjabat sebagai Wakapolda Lampung.
Yang digantikan oleh Krisnamurti pada Agustus lalu.